Ya, namun ternyata pemanfaatan Kartu Indonesia Pintar ada yang salah sasaran.
Ternyata ini menerima beasiswa program Indonesia Pintar.
Padahal siswa yang bersekolah di sini umumnya kaum yang mampu.
Hal ini tentu saja disayangkan sekolah lain.
SMA Negeri 7 Banjarmasin merupakan salah satu sekolah favorit di kota Banjarmasin.
Padahal mereka bukan pemegang kartu Indonesia Pintar atau KIP.
Di sekolah ini hanya ada 10 siswa tidak mampu pemegang KIP.
Rata-rata siswa yang bersekolah di sekolah ini bukan berasal dari keluarga miskin.
Siswa menerima dana hingga sebesar 1 juta rupiah sesuai jenjang pendidikan.
Penyaluran beasiswa yang dinilai tidak tepat sasaran ini disayangkan oleh sekolah lain.
Seperti SMA Negeri 4 Banjarmasin.
Yang siswanya banyak berasal dari keluarga kurang mampu.
Di sekolah ini banyak siswa miskin yang justru tidak mendapat kartu Indonesia Pintar.
Jumlah pemegang KIP hanya 103 siswa dari 300 lebih siswa miskin.
Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Banjarmasin mengaku tidak mengetahui.
Mereka mengaku tidak menerima laporan ataupun salinan data beasiswa Indonesia Pintar.
Padahal sesuai petunjuk teknis, pencairan.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini harus dilaporkan kepada mereka.